Petugas gabungan menggelar razia terhadap juru parkir liar yang biasa mangkal di minimarket di Jakarta Timur.
Sejumlah juru parkir diberi sanksi tindak pidana ringan dengan denda 250.000 hingga Rp500.000.
Petugas menyisir sejumlah minimarket di kawasan Rawamangun, Kecamatan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Satu persatu juru parkir liar yang sedang beroperasi langsung diamankan petugas.
Petugas juga menyita atribut berupa rompi parkir berlogo Dishub yang ternyata bikinan sendiri.
Petugas memberikan sanksi dan tilang tindak pidana ringan kepada juru parkir liar ini dengan denda Rp250.000 hingga Rp500.000.
Juru parkir liar ini juga dibuatkan surat pernyataan untuk tidak memungut parkir di minimarket.